Fenomena hesitansi atau keengganan menerima vaksinasi COVID-19.
Khususnya vaksin AstraZeneca masih dijumpai di masyarakat.
Dikutip dari cnnindonesia.com tanggal 22 Maret 2022.
Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi.
Mengungkapkan hasil survei lembaganya menunjukkan.
Persen responden menilai faktor kehalalan menjadi isu penting dalam program vaksinasi nasional.
Persen sisanya menilai segi keamanan vaksin lebih penting dibanding kehalalan.
Dari hasil survei ini, Burhanuddin mengusulkan agar pemerintah menggunakan sosok berpengaruh.
Atau influencer vaksinasi supaya masyarakat tidak melihat vaksinasi sebagai isu politik.
Melainkan isu bersama.
Sosiolog bencana dari Nanyang Technology University Singapura,
Sulfikar Amir mengatakan agar hati-hati menggunakan istilah influencer.
Pasalnya, influencer cenderung menyepelekan kemampuan masyarakat menyerap informasi.
Januari 2021 lalu pemerintah sempat menggunakan sosok public figure.
Namun ternyata keengganan sebagian masyarakat untuk divaksin masih tetap ada. Saya kira tokoh yang berpengaruh itu tetap perlu, tetapi kita harus melihat bahwa kalau misalnya kita ingin mentargetkan masyarakat di kalangan menengah ke bawah, biasanya mereka akan melihat.
Langsung kepada tokoh yang paling dekat dengan mereka gitu. Sulfikar Amir menyarankan agar pemerintah turun ke bawah, ke level masyarakat lokal.
Untuk mencari tokoh-tokoh yang menjadi simpul dari kegiatan sosial, ekonomi, dan keagamaan.
Dan tokoh-tokoh inilah yang akan menjadi juru penerang terhadap vaksinasi AstraZeneca ini.
Karena masyarakat akan lebih mudah mendengar dan dekat dengan tokoh yang familiar.
Dan dekat dengan kehidupan mereka sehari-hari.